Sementara itu, Menpora Dito Ariotedjo menyebut belum ada perubahan untuk nominal bonus bagi atlet peraih medali di SEA Games tahun 2023 kali ini.
Bonus akan tetap diberikan sesuai dengan aturan yang sudah berlaku sebelumnya.
Hal itu disampaikan oleh Menpora usai mengukuhkan atlet peserta SEA Games 2023 yang akan digelar di Kamboja pada 5 hingga 17 Mei mendatang.
Jika mengacu di perhelatan SEA Games sebelumnya, para atlet yang meraih medali emas saja akan mendapat nominal bonus mulai dari 350 hingga 500 juta rupiah.
Menpora menegaskan aturan lama mengenai bonus atlet untuk SEA Games belum berubah.
Bonus mengikuti aturan yang sudah ditetapkan.
Kecuali nanti ada kebijakan lain ya, kita berdoa saja.
Itu udah arahan pimpinan tertinggi, panglima tertinggi kita, jadi kita sebagai prajurit ya akan mencoba semaksimal mungkin untuk meraih target tersebut.
Tapi tadi saya juga laporkan ke Bapak Presiden, target kita di 60 medali itu dengan perolehan peringkat di 3 sebenarnya hitungan kita.
Jadi semoga motivasi dan target dari Bapak Presiden tetap kita jadikan acuan.
Dan juga maksimal untuk atlet-atlet dan kontingen Indonesia ini bisa meraih lebih dari segitu.